Hingga kini kepolisian sudah menangkap 7 orang terkait kasus penganiayaan supporter Persija hingga tewas.
Polisi sendiri mengaku masih mengembangkan kasus ini sehingga ada kemungkinan jumlah tersangka dapat bertambah.
Polisi juga meminta agar kejadian penganiayaan itu tidak menimbulkan hoax.
Pasalnya sejak pagi hari sudah tersebar di media sosial tentang adanya penyisiran atau sweeping kendaraan berplat nomor tertentu.
Polisi memastikan bahwa info itu tidak benar dan hoax.
Saya minta kepada seluruh masyarakat, khususnya para pendukung kesebelasan Persib dan Persija, masing-masing menahan diri.
Berikanlah kesempatan kepada Polri, berikanlah waktu kepada Polri untuk melakukan penyelidikan mendalam.
Dan untuk mengetahui motif-motif dan mengungkap apa sebetulnya yang terjadi.
Tapi faktanya kita sudah mendapatkan bahwa.
Terjadi penganiayaan yang mengakibatkan meninggalnya seseorang.
Kelompok supporter terbesar Persib, Viking Persib Club, meminta maaf atas tewasnya pendukung Persija Haringga Sirila.
Pihak Viking Persib Club mendukung proses hukum yang dilakukan kepolisian terhadap para pelaku.
Viking Persib Club mengaku tidak pernah memerintahkan aksi sweeping dan penganiayaan terhadap supporter klub lain.
Ketua Viking Persib Club Heru Joko menilai penganiayaan maut tersebut dipicu fanatisme.
Diri kita apa ya, memulai lagi lah untuk lebih baik lagi ya. Yang pasti kita minta maaf ya, ada kejadian kemarin ya, minta maaf. Kami tidak bermaksud begitu, kami tidak memerintahkan begitu.
Kami tidak ada upaya untuk ke sana. Kami menerornya dengan karya ya.
Kemarin kan kita, itu kan proses hukumnya, kita menyerahkan sepenuhnya ya, mereka berwenang banget ya.
Kita mendukung penuh dan kita akan mendampingi.
Kita mendampingi mereka, kita mendampingi karena mereka kan tidak ada rencana ya, mereka tidak bisa salahkan secara bulat. Ya.
Mereka datang ke sana untuk mendukung Persib ya.
Di sana ada kerumunan massa, ada banyak karakter, ada banyak orang ya.
Susah dikendalikan gitu ya mereka, ya yang pasti kita akan mendampingi proses dan mendampingi dan mengawasi proses ini.
Ketua PSSI Edi Rahmayadi menyampaikan rasa bela sungkawa atas meninggalnya supporter Persija Haringga Sirila.
Edi menganggap PSSI perlu mencari penyelesaian masalah ini agar tidak ada korban lagi.
Edi mengaku sudah sering mengumpulkan kelompok supporter, bahkan sudah memberikan hukuman kepada klub sepak bola hingga bermain tanpa penonton.
Saat ini PSSI sedang memproses peristiwa ini untuk memberikan sanksi pada supporter sepak bola Persib Bandung.
PSSI berjanji segera mengevaluasi pertandingan yang menyebabkan tewasnya supporter.
Dari klub sepak bola Jakarta.
Inilah problem kita yang tak selesai-selesai.
Memang fanatik ini bagus.
Tapi kalau berlebihan jadinya seperti menimbulkan korban.
Saya mencoba membenahi ini.
Kita lakukan pertemuan dengan ketua-ketua kelompok supporter.
Tapi sampai saat ini masih seperti itu.
Ini kita akan segera evaluasi.
Bahkan sudah sampai tingkat memberikan hukuman.
Badan Olahraga Profesional Indonesia atau BOPI menghimbau agar PSSI untuk sementara menghentikan kompetisi selama satu minggu.
Bopi juga mendesak agar PSSI dan juga PT Liga Indonesia Baru segera mengeluarkan sanksi tegas terkait kasus tewasnya satu orang pendukung Persija.
Yang dikeroyok oleh pendukung Persib Bandung di Stadion GBLA pada hari Minggu siang.
Minta PT Liga Indonesia Baru dan PSSI bersikap sangat serius.
Sangat serius untuk menangani kasus.
Karena sejumlah kasus serupa sebelumnya telah terjadi.
Tapi tidak diikuti dengan langkah-langkah pemecahan masalah yang konkret.
Jika PSSI dan PT Liga gagal menangani masalah ini dalam waktu satu minggu.
Dalam waktu satu minggu.
Dan kami juga berharap dalam waktu satu minggu itu PSSI dan PT Liga juga tidak melakukan kegiatan kompetisinya.
Tidak melakukan kegiatan kompetisinya sebelum permasalahan ini teratasi dengan langkah-langkah yang konkret.
Ya, meninggalnya supporter Persija Jakarta akibat pengeroyokan dari sejumlah oknum supporter Persib menambah daftar kelam sepak bola tanah air. Meski sejumlah pihak telah berbela sungkawa, namun
Di sisi yang lain, sebagian masyarakat masih mengutuk keras tindakan anarkisme para supporter sepak bola dan mendesak PSSI memberikan sanksi dan juga melakukan.
Evaluasi. Mengapa kemudian rivalitas yang berujung anarkisme masih terus terjadi antar para supporter bola? Sanksi apa yang paling tegas yang harus diberikan? Saya akan ulas.
Malam hari ini dan untuk membahasnya di studio saya sudah bersama dengan Bang Rafil M. Rafil Perdana, COO dari Persija Jakarta.
Selamat malam, Bang Rafil. Selamat malam, Mas Reinhardt. Tentu kita berbela sungkawa ya tentang apa yang terjadi pada supporter Persija yang kemudian harus tewas pada pertandingan kemarin.
Dan saya juga ingin menyapa lewat sambungan telepon.
Sudah ada Mas Hanif Marjuni, media dan juga PR Manager PT LIB.
Selamat malam, Mas Hanif.
Selamat malam, apa kabar?
Kabar baik, Mas Hanif.
Di studio sudah ada Bang Rafil dari COO Persija Jakarta.
Sebelum nanti saya akan ke Bang Rafil, saya mungkin ke Mas Hanif terlebih dahulu.
Mas Hanif, ini setelah.
Ada kejadian anarkisme yang kemudian berujung pada tewasnya supporter Persija dari PT LIB ya.
Sebagai operator begitu Mas Hanif ya?
Oke, apa evaluasi atau apa yang kemudian menjadi sikap utama ketika ada kejadian ini?
Ya, sampai saat ini baru saja kami sudah mencoba untuk berkoordinasi dengan PSSI sebagai konfederasi tentunya.
Untuk menyikapi apa yang tadi diinginkan dari pihak Bobi.
Sebagai perwakilan dari pemerintah.
Intinya dalam hal ini sebenarnya memang ini menjadi kasus yang selalu terulang dan terulang.
Tapi sampai saat ini kami akan mencoba menjadi atau mencari solusi yang paling memungkinkan.
Yang paling apik dari situasi yang ada saat ini.
Solusi yang paling memungkinkan kira-kira menurut Anda apa, Mas Hanif?
Sejauh ini kita belum bisa membicarakan secara detail.
Karena ini menyingkapi atau berhubungan langsung dengan banyak hal.
Dan itu akan berusaha kita tentukan atau temukan apa yang paling apik dalam 1-2 hari itu.
Bisa jadi terkait bagaimana pola pengamanan yang lebih intensif lagi.
Karena kita tahu bahwa sebenarnya selama ini sudah ada regulasi atau draft yang harus diikuti oleh klub.
Atau dalam hal lain mungkin pola komunikasi antara klub dengan pihak pengamanan.
Seperti itu kira-kira gitu.
Oke, kalau kita mundur lagi ke belakang ketika pertandingan digelar begitu ya antara Persija dan juga Persib.
Sebenarnya apakah pengamanan itu
Sudah cukup maksimal, Mas Hanif.
Atau ini lagi-lagi sebenarnya ada kekosongan yang kemudian ini akhirnya menjadi satu masalah.
Yang kemudian ternyata ada pengeroyokan di sana.
Ya, perlu diketahui bahwa sehari sebelum pertandingan kita selalu mengadakan match coordination meeting atau MCM.
Yang di situ melibatkan tidak hanya aparat keamanan, tapi juga tim medis dan sebagainya.

Di saat MCM itulah sudah ditentukan dari pihak pengamanan berapa personil yang akan ditentukan di tiap setiap pertandingan.
Dan tentu kasusnya akan sangat berbeda di tiap pertandingan.
Nah, terkait dengan pertandingan beberapa klub besar, tentunya jumlahnya juga sangat banyak.
Dan itu sangat disesuaikan dengan kebutuhan yang ada di klub tersebut dengan intensitas pertandingannya.
Nah, dalam kes ini laporan dari Menko Pertandingan bahwa pihak polisi sudah menyediakan dengan jumlah yang sesuai dengan kebutuhan selama ini.
Apalagi kita tahu bahwa laga yang disebut El Clasico ini selalu melahirkan intensitas yang berbeda.
Dan itu sudah ditaruh sejak awal begitu.
Jadi sebenarnya sudah ada koordinasi, semua sebenarnya sudah diatur sedemikian rupa sehingga diharapkan tidak ada kejadian-kejadian seperti yang terjadi kemarin begitu.
Sudah koordinasi ke PSSI, Mas Hanif, pasca kejadian seperti apa hasilnya?
Ya, terkait koordinasi kita dengan PSSI itu sebenarnya sudah sangat intensif sekali.
Bahwa dalam pertandingan pun sudah ada perwakilan PSSI yang.
ya terkait koordinasi kita dengan pssi itu sebenarnya sudah sangat intensif sekali

Akan melibatkan banyak aspek.
Jadi kita untuk bisa menentukan secara langsung, untuk bisa menyelesaikan secara langsung tidak bisa dalam waktu yang sangat instan.
Sekali lagi bahwa kita harus berkoordinasi secara lebih intensif.
Dan dalam 1-2 hari ini kita akan mencoba mencari solusi yang paling tepat, paling apik terhadap case yang ada.

Oke, baik. Mas Hanif, terima kasih. Tapi tahan dulu, saya akan ke Bang Rafil di studio.
Menyikapi apa yang terjadi kemarin sehingga menewaskan salah satu supporter Persija begitu ya, Bang Rafil.
Tentu kan ini mendapat sorotan publik yang sangat besar.
Ada yang kecewa begitu tentu saja, ada yang kemudian agak marah karena merasa kenapa kok harus seperti ini sepak bola kita.
Sebenarnya rivalitas antar keduanya ini kita bicara antar klub dulu dah, yang kemudian nanti kan akan turun ke supporternya.
Ini sebenarnya bagaimana sih Bang Rafil antar kedua klub?
Antar kedua klub sebenarnya ya kita sudah tahu sama-sama ya kalau ini sudah berlangsung.
Dari lama, sejak zaman zaman dahulu memang sudah seperti itu.
Cuman semakin ke sini sebenarnya harusnya kita sesama.
Nggak cuma dengan Persib aja, dengan klub-klub lain juga harusnya kita sudah membenahi diri gitu.
Nah, kalau kemudian terjadi aksi berantem begitu ya kira-kira antar supporter.
Kalau dari official klub ini memantau tidak sih?
Atau kemudian memang ini kan klub apa namanya supporter ini kan punya basis masanya sendiri begitu kan ya? Gimana?
Kami sebagai manajemen Persija itu setentunya setiap klub juga sudah punya panpel sendiri.
Nah, itu adalah panitia pelaksana yang fungsinya adalah menyelenggarakan berlangsungnya event sepak bola.
Untuk home game setiap klub.
Nah, Panpel lah yang akan berkoordinasi dengan eksternal maupun internal klub.
Termasuk dengan pihak keamanan.
Dia juga yang memastikan kalau ini event berlangsung dengan damai.
Gitu. Nah, itulah fungsinya panpel menurut saya.
Jadi sudah ada panpel ya?
Sudah ada panpel.
Kalau yang kejadian kemarin sempat terpantau tidak?
Sebenarnya bagaimana supporter Persija, sehingga kemudian tidak ada kejadian kejadian yang kemarin terjadi ya?
Iya, menurut saya sih mungkin dari pihak keamanan waktu MCM juga kita sudah dapat ininya beritanya.
Itu sudah mengerahkan sekitar 4.000.
Personil untuk menjaga berlangsungnya pertandingan ini gitu.
Cuman yang kami sayangkan ada tragedi seperti ini ya, jadi evaluasi bersama harusnya gitu.
Ketika mendengar berita ini, bagaimana kemudian ofisial dari manajemen Persija menyikapinya secara resmi?
Kami tidak menyalahkan pihak mana pun, kami juga berbesar hati, dan kami juga mengajak Jakmania tentunya untuk mengevaluasi.
Sudah banyak yang kami lakukan untuk bersinergi dengan supporter, termasuk salah satunya adalah memberikan himbauan.
Sebelum berlangsungnya event ini kita sudah mendapat surat dari kepolisian daerah Jawa Barat.
Untuk menghimbau bahwa supporter kami tidak diperbolehkan untuk menghadiri pertandingan di Bandung.
Nah, itu kita juga sudah sampaikan melalui akun akun resmi kami.
Sebagai Persija dan juga sudah berkoordinasi dengan Jackmania dan sudah mendistribusikan sebenarnya kepada seluruh elemen Jackmania.
Tapi bahwa kemudian ada beberapa orang ini yang tidak bisa dikendalikan juga begitu kira-kira.
Tentunya pasti ada yang merasa tidak menghiraukan himbauan himbauan ini, itu pasti ada gitu.
Itu yang kemudian terjadi kemarin.
Sebenarnya begini, Bang Rafil, setiap pertandingan antara Persib dan Persija.
Persija khususnya ya begitu. Apakah memang selalu ada himbauan bahwa ketika bermain di
Ini kan informasinya begitu yang saya dengar ya, kira-kira begitu ya.
Ketika bermain di Jakarta, pendukungnya Persib diharapkan tidak usah hadir untuk keamanan dan juga sebaliknya. Memang selalu seperti itu.
Sebenarnya itu kami diberi himbauan oleh kepolisian.
Yang mana adalah pihak ketiga yang berhak menyelenggarakan, memberikan rekomendasi penyelenggaraan event.
Kita sebagai panitia pelaksana harusnya.
Menjalankan, mengikuti ya, menjalankan apa yang tertuang dalam rekomendasi tersebut.
Itu yang kemudian memang selalu dilakukan ketika ada pertandingan antara Persib dan juga Persija.
Setelah kejadian yang menewaskan supporter Persija.
Bang Rafil atau mungkin dari rekan rekan manajemen di klub Persija.
Sudah ada komunikasi dengan teman teman Jakmania atau mungkin para pengurus supporter?
seperti apa mereka
Mereka.
Menyikapi kejadian kemarin?
Ya, sangat bersedih dan berbelasungkawa karena salah satu teman kita sudah tidak ada lagi.
Ya tentunya untuk ke depannya langkah langkah preventif yang kita mesti sama sama evaluasi.
Antara manajemen Persija dan pengurus pusat Jackmania.
Oke baik Mas Hanif, setelah kejadian kemarin tentu ini kan mendapat sorotan yang sangat besar.
Secara nasional begitu ya.
Ada kemudian desakan desakan atau permintaan untuk mengevaluasi pertandingan ini atau bahkan sampai ada moratorium dan lain sebagainya.
Bagaimana kemudian Mas Hanif dari PT LIB menyikapi sejumlah sikap dari beberapa elemen masyarakat terkait dengan moratorium atau evaluasi dan lain sebagainya?
Nanti dijawab Mas Hanif usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di Prime News, kita masih membahas sebenarnya bagaimana rivalitas ya antar supporter Persib dan juga Persija yang kemudian terjadi.
Dan evaluasi apa yang harus dilakukan setelah kejadian pengeroyokan yang menewaskan salah satu supporter dari Persija.
Saya ingin langsung ke Mas Hanif, tapi sebelum ke Mas Hanif kita dengarkan terlebih dahulu ini ada pernyataan dari.
dan pernyataan dari sejumlah elemen

Masyarakat begitu atau dari Ketua Umum BOPI menyikapi hasil ataupun evaluasi karena ada kejadian yang menewaskan salah satu supporter dari Persija pada pertandingan kemarin.
Minta PT Liga Indonesia Baru dan PSSI bersikap sangat serius untuk menangani kasus karena sejumlah kasus serupa sebelumnya telah terjadi.
Dan tetapi tidak diikuti dengan langkah-langkah pemecahan masalah yang konkret. Jika
PSSI dan PT Liga gagal menangani masalah ini dalam waktu satu minggu. Dalam waktu satu minggu. Dan kami juga berharap.
Dalam waktu satu minggu itu, PSSI dan PT Liga juga tidak melakukan kegiatan.
Kondisinya sebelum permasalahan ini teratasi dengan langkah-langkah yang konkret.
Baik, Mas Hanif.
Bagaimana PT LIB menyikapi sejumlah desakan dari masyarakat misalnya yang meminta mengevaluasi?
Atau bakal ada desakan desakan supaya udahlah ini di moratorium dulu deh.
Daripada nanti ada kejadian lagi, daripada harus dibayar dengan nyawa kira kira begitu.
Bagaimana, Mas Hanif?
Ya, sejauh ini kita sudah memantau memang banyak sekali permintaan.
Atau banyak sekali tekanan yang beragam isinya.
Mulai dihentikannya kompetisi sampai dengan dihukum dengan hukuman yang lebih berat dibandingkan tim-tim lain.
Bagi klub yang pernah atau melakukan hal yang serupa.
Tapi sejauh ini kita belum bisa memberikan atau masih dalam proses untuk mencari formula yang paling tepat.
Karena tidak menutup kemungkinan case seperti ini.
Tidak hanya terjadi pada pertandingan Persib versus Persija.
Tapi kita tahu bahwa banyak laga di Indonesia dengan intensitas yang tinggi.
Misalkan Arema versus Persebaya atau PSIS dan PSM di Liga 2.
Nah, sejauh ini kita berusaha mencarikan formulasi yang paling pas, efisien, dan tepat.
Bagaimana nantinya tidak hanya menjadi solusi di laga Persib dan Persija.
Tapi juga pertandingan-pertandingan lain dengan intensitas yang bobotnya hampir sama begitu.
Artinya masih mencari solusi dan lain sebagainya.
Tapi berita ini tentu akan terus muncul ke permukaan.
Iya, akan viral.
Mas Hanif, butuh berapa lama kira kira dari PT LIB untuk bisa merampungkan solusinya bagaimana?
Menyampaikan sikap, mengevaluasi dan lain sebagainya.
Ya, baru saja kita melakukan meeting internal ya.
Dan kita akan secepatnya untuk berkoordinasi dengan PSSI dalam hal ini.
Ada ultimatum bisa terselesaikan.
Dalam 7 hari berjalan.
Nah, banyak hal yang perlu kita pertimbangkan dan kita rampungkan secara bersama.
Tidak hanya menyangkut bagaimana hukuman yang tegas terhadap satu klub yang melakukan kesalahan fatal.
Tapi ada aspek lain yang benar-benar kita harus pertimbangkan.
Di antaranya bagaimana fairness, bagaimana fair play itu bisa berjalan.
Artinya harus ada satu keputusan yang tidak merugikan bagi kontestan lain.
Dan kita harus berpikir secara global bahwa lagi-lagi ini adalah sebuah kompetisi yang.
Notabene menjadi hiburan masyarakat.

Dan juga bagaimana ini menjadi sebuah solusi yang nantinya memberikan efek jerah yang luar biasa dampaknya.
Terhadap sepak bola secara keseluruhan. Begitu.
Oke baik, sebelum saya ke Bang Rafil, coba kita bisa tampilkan terlebih dahulu.
Ada kami punya list berapa sebenarnya jumlah korban tewas ya.
Dari pertandingan khususnya antara Persib dan juga Persija.
Sepanjang beberapa tahun terakhir yang kami himpun.
Dari data dari Save Our Soccer atau SOS.
Ini kita lihat datanya di beberapa tahun dari tahun 2015 sampai dengan tahun dua.
Kalau saya tidak salah lihat di layar televisi.
Oke, ini sebenarnya dari semua beberapa pertandingan ya.
Ada dari Aremania, ada dari Singamania.
Jumlahnya, model peristiwa sebenarnya begini.
Bang Rafil, ada yang dipukuli batu, pengeroyokan, ditusuk senjata tajam.
Setipe sebenarnya ya model-model pengeroyokan seperti yang terjadi antar supporter sepak bola di Indonesia.
Kita lihat lagi ke slide berikutnya.
ini tahun dua ribu enam belas sampai tahun dua ribu tujuh belas
Dari beberapa pertandingan antara Persija dan juga Persib.
Ada pengeroyokan di Tol Palimanan Cirebon.
Ada juga dari Bali United versus Persija, Persib, Persija.
Laga Timnas Indonesia versus Fiji dan lain sebagainya.
Ini tentu Bang Rafil ada beberapa catatan tentu ya yang harus kita perhatikan.
Dari sepak bola di Indonesia dan juga supporter tewas seperti ini.
Kalau kemudian sekarang mulai belakangan ini mulai muncul desakan diberikan sanksi begitu ya, diberikan sanksi.
Menurut Anda ini solutif tidak sih sebenarnya sanksi-sanksi atau memang harus ada sanksi supaya tidak ada lagi hal-hal kejadian seperti ini?
Menurut saya sanksi pasti ada.
Sanksi itu harus yang menimbulkan efek jera.
Tapi juga sesuai dengan proporsi yang diterima klub masing-masing.
Sanksi seperti apa yang proporsional, yang kemudian adil lah untuk semuanya begitu terkait dengan kejadian-kejadian seperti ini?
Saya tidak bisa memutuskan sanksi apa yang pantasnya diberikan.
Tapi semua itu sudah ada regulasinya dan seharusnya Komdis PSSI yang bisa memutuskan mengenai hal tersebut.
Jadi sekarang masih menunggu komdis dari PSSI begitu untuk menindaklanjuti sanksi apa yang sebenarnya harus sebaiknya diberikan begitu.
Saya ingin bergabung, sudah bergabung bersama dengan kami ada Bang Akmal Marhali, koordinator dari Save Our Soccer.
Bang Akmal, selamat malam.
Selamat malam, Reinhard.
Oke, Bang Akmal, setelah kejadian kemarin yang menewaskan salah satu supporter Persija, saya lihat Anda banyak sekali menyampaikan masukan dan lain sebagainya.
Dari yang Anda pantau begitu.
Dari Anda potret kejadian kemarin, apa yang ingin Anda sampaikan, Bang Akmal?
Ya, yang pertama ini kan kejadian yang sudah berulang ya.
Kemudian perseteruan antara Persija dengan Persib ini sudah terjadi sejak tahun
2001, artinya sudah 17 tahun.
Permasalahan ini tidak kemudian didapatkan solusi yang konkret.
Sampai akhirnya kita harus berlinang air mata setiap saat karena banyak korban yang meninggal.
Erlangga ini adalah korban ke-7 dari rivalitas Persib Persija.
Saya pikir tadi bagaimana kemudian orang tuanya Ibu Merah sangat terenyuh sekali, sangat sedih sekali.
Sampai kemudian dia merasa untuk agar kasus ini bisa diusut setuntas-tuntasnya.
Dan ini memang PR yang harus dilakukan oleh pihak kepolisian dalam hal ini.
Tapi yang terpenting adalah bagaimana ke depan federasi membenahi masalah ini agar tidak lagi terjadi korban nyawa di sepak bola Indonesia.
Solusinya bagaimana menurut Anda, Bang Akmal?
Melihat kejadian yang terus berulang, memakan korban jiwa dan lain sebagainya.
Ya, kalau saya sih tegas saja.
Coba di moratorium sepak bola kita.
Moratorium artinya kemudian dihentikan sementara.
Dikumpulkan dan disepakati bersama-sama oleh seluruh stakeholder sepak bola Indonesia.
Untuk bersama-sama mengakhiri anarkisme di sepak bola.
Kalau kemudian ini bisa dilakukan dan disepakati bersama-sama, kompetisi kita jalankan lagi.
Dengan syarat tentunya siapa yang melakukan aksi anarkis dan kekerasan di sepak bola.
Maka harus siap-siap mendapatkan hukuman, misalnya pengurangan poin.
Atau bahkan yang terkeras adalah ya dicoret dari peserta kompetisi.
Sejauh ini sanksinya menurut Anda belum cukup keras?
Tidak sangat keras.
Akhirnya kemudian ada celah yang bisa dimanfaatkan di sana.
Sebagai contoh misalnya musim lalu kan hal terjadi serupa gitu kan.
Ketika Rico Andrean meninggal dunia, dihukum 5 pertandingan.
Awalnya tanpa penonton.
Tapi kemudian dinegosiasi ada penonton tapi bukan supporter.
Ini kan kemudian yang membuat celah celah semacam ini yang memungkinkan terjadinya permasalahan permasalahan yang terjadi ke depan terulang lagi.
Yang kedua, saya pikir adalah sudah tidak waktunya lagi misalnya pertandingan sepak bola itu tim tamu tidak boleh datang ke stadion.
Karena ketika itu diberlakukan, maka yang ada akan kecurigaan-kecurigaan orang.
siapa nih diantara
Siapa nih di antara penonton yang datang ke Bandung yang bukan supporter Bandung?
Nah, ini kan akhirnya jadi berbalas pantun, berbalas dendam.
Yang kedua sudah harus diberlakukan lagi, tidak ada lagi barakuda di sepak bola Indonesia.
Karena barakuda itu menimbulkan ketidakamanan dan ketidaknyamanan.
Dinyatakan bahwa tuan rumah harus memberikan keamanan dan kenyamanan kepada tamu.
Artinya pakai bis biasa.
Kalau tidak bisa pakai bis biasa, pakai barakuda berarti tidak bisa melaksanakan pertandingan, ya disangsi saja.
Jadi kalau kemudian justru dihimbau supaya tidak hadir, ini menurut Anda kurang tepat begitu ya?
Karena justru ada timbul kecurigaan sehingga mereka mengincar siapa-siapa yang kemudian bukan bagian dari anggotanya.
Iya, betul sekali seperti itu.
Kita harus contoh di Inggris, misalnya Leeds United waktu awal-awal bagaimana hooligan mereka sangat sadis sekali buat kubu lawan.
Tapi kemudian dicarikan solusi, bagaimana solusinya supporter tamu tetap datang.
dengan jumlah terbatas misalnya seratus orang

Datangnya dikawal oleh pihak kepolisian, oleh pihak panpel.
Dan juga oleh pihak supporter tuan rumah.
Masuk stadion, kemudian menonton pertandingan.
Pulangnya pun diantar kembali.
Dan hal ini bisa dilakukan bergantian.
Kalau ini bisa dilakukan di sepak bola Indonesia, saya pikir suasana rivalitas dan fanatisme sempit yang selama ini terjadi bisa dicairkan. Kita
Bang Akmal, kalau tadi kata Bang Rafil dari CEO Persija Jakarta mengatakan sanksi tentu harus ada.
Tapi yang proporsional.
Kalau kemudian di moratorium, dihentikan sementara, ini adil tidak buat klub?
Karena kan sebenarnya permasalahan ya kira-kira begitu.
Ini terjadi antar supporter, antar supporter.
Ya kan permasalahan ini sebenarnya bukan cuma permasalahan partai Persija Persib yang kemudian menumbalkan nyawa Herlangga.
Sebelumnya kan ada juga korban nyawa yang terjadi ketika pertandingan pasca Persebaya Arema atau pasca pertandingan PSIM PSS Sleman.
Di tahun yang sama, di saat yang sama gitu kan.
Artinya moratorium itu bukan membunuh sepak bola.
Tapi menjalin kesepakatan seluruh peserta untuk sepakat bersama-sama tidak lagi ada anarkisme di sepak bola dan tidak ada lagi kekerasan.
Kalau kemudian sampai ada tumbang nyawa ya harus dihukum setegas-tegasnya.
Itu kesepakatan bersama yang harus dilakukan.
Bang Rafil setuju tidak kalau kemudian solusi tadi kalau Bang Akmal katakan lebih baik di moratorium dulu deh.
Baru disepakati, dicari solusinya supaya tidak ada kejadian-kejadian serupa yang kemudian terulang lagi.
Setuju tidak kira-kira mungkin rekan-rekan dari Persija?
Bang Rafil, kita harus.
Terlebih dahulu, Prime News akan kembali sesaat lagi.
Oke, buntut dari kejadian yang menewaskan supporter Persija kemarin tentu selain mendapat sorotan publik,
Lagi-lagi sejumlah pihak akhirnya mempertanyakan bagaimana komitmen supporter, klub, dan juga sanksi yang seharusnya atau sebaiknya dilakukan atau diberikan.
Kepada klub dan juga supporter.
Saya ingin ke Bang Raffi tadi menanggapi apa yang tadi Bang Akmal katakan.
Mungkin ada baiknya ini di moratorium terlebih dahulu deh.
Untuk kemudian nanti disepakati bersama sehingga tidak ada lagi pertandingan yang seharga dengan nyawa begitu.
Kalau menurut saya di moratorium atau tidak itu kembali lagi itu adalah fungsinya operator Liga 1 dan PSSI.
Nah, itu keputusannya ada di mereka.
Tentunya kalau dilakukan moratorium itu sangat merugikan bagi semua klub.
Nggak cuman kami dan Bandung.
Semua klub Bali ikut rugi, Sriwijaya ikut rugi, Borneo yang tidak ada kaitannya gitu.
Apakah itu adil dengan melakukan moratorium seperti itu kepada klub klub lain?
Kerugian yang Anda maksud itu sebenarnya bagaimana?
Kerugian klub yang harus dialami ketika nanti misalnya ada moratorium.
Kita sebagai klub yang profesional itu sudah menyusun rencana untuk satu musim ke depan.
Jadwal-jadwal sudah pasti, sudah ada. Kita sudah berkoordinasi dengan pihak ketiga, yang mana ada keamanan dan lain-lain.
Kita sudah menyiapkan financial plan untuk klub, untuk gaji, untuk penyelenggaraan acara dan lain-lain.
Itu yang akan merugikan bagi klub apabila, dan kita juga punya pertanggungjawaban kepada sponsor.
Nah, itu akan sangat merugikan.
Jadi banyak ya, banyak komponen-komponen yang kemudian harus dipertimbangkan kalau ada moratorium.
Setelah kejadian kemarin sudah ada komunikasi antar manajemen atau antar official Persija dengan Persib mengenai hal ini?
Sudah dilakukan oleh Pak Gede, tapi mungkin kita perlu melakukannya lagi.
Melakukannya lagi ini untuk apa? Untuk kemudian apa namanya, berkoordinasi kah?
Atau meminta untuk kemudian agak lebih keras terhadap Persib sendiri atau bagaimana?
Tentu tidak. Ini kan permasalahannya bukan permasalahan.
Antar klub ya?
Bukan satu dua klub saja, ini juga ya kami sebagai manajemen klub tentunya sudah bersinergi dengan klub-klub lain.
Ini adalah permasalahan bersama yang mana kita tahu semua supporter Indonesia nggak cuma di Jakarta dan di Bandung saja gitu.
Jadi bukan hanya masalah Persija, bukan hanya masalah Persib, bahwa kemudian tadi datanya Save Our Soccer.
Tujuh orang sudah meninggal ini antara dua ketika pertandingan antara dua klub.
Itu bagaimana? Tentu misalnya ada hal yang kemudian harus dibahas dong antara kedua klub ini.
Setelah evaluasi tentunya masing-masing klub ya mencoba untuk memperbaiki dan minimalisir seminim mungkin gimana caranya.
Melakukan sinergi kah dengan supporternya atau memperbanyak diskusi dengan pengurus.
Pengurus supporternya itu kan bisa.
Cara-cara yang bisa dilakukan oleh klub.
Ya. Oke, baik Bang Akmal.
Tadi kalau kata Bang Rafil, kalau harus.
Di moratorium agak kurang adil sebenarnya.
Untuk klub klub yang lain atau mungkin.
Untuk seluruh klub atau mungkin dia melihat dari
Aspek aspek yang lebih luas lagi.
Moratorium juga mungkin.
Sejumlah klub keberatan.
Dengan hal itu?
Ya pasti keberatan lah. Tapi kan kemudian.
Ini harus ada.
Segera tindakan yang konkret yang dilakukan.
Oleh baik itu PSSI.
Federasi, pemerintah juga.
Di sana di dalamnya PT LIB.
Untuk kemudian membicarakan.
Permasalahan-permasalahan yang terkait.
Anarkisme di sepak bola.
Dalam rentang 2 pekan aja, 2 pekan.
Ada tiga kejadian-kejadian.
Di sepak bola yang menurut
Kita tidak memberikan keteladanan.
Tidak memberikan perubahan.
Misalnya laga Persegres.
Melawan Persiwa bagaimana.
Wasit dikejar-kejar dan diinjak-injak gitu kan.
Melawan Persela ada kejadian.
Pembina Persela, supporter dan.
Marah-marah ke supporter. Dan terakhir.
Persib. Artinya hal-hal ini.
Ini rutin terjadi di sepak bola kita.
Dan harus ada solusi.
Yang dilakukan. Misal, saya tidak melihat.
Selama ini misalnya kampanye.
Yang digalakan oleh seluruh.
Komponen sepak bola di Indonesia.
Yang bisa mencegah terjadinya.
Anarkisme di sepak bola. Yang kedua.
Yang terpenting adalah.
Salah satunya ya perlu.
Adanya edukasi terhadap.
Supporter dan juga.
Seluruh elemen pendukung sepak bola.
Agar bagaimana mereka.
Ke stadion dan apa yang harus.
Mereka lakukan ke stadion.
Jangan membawa apa saja.
Yang terpenting ya.
Termasuk dalamnya adalah niat.
Niat ke stadion untuk nonton bola.
Sepak bola itu hiburan, bukan kuburan.
Itu yang harus dipahami oleh seluruh.
Oke, oke. Secara sistem Anda melihat
Apakah PSSI sudah cukup
Serius menangani masalah-masalah.
Yang ada di sepak bola kita?
Belum, kalau serius berarti tidak akan.
Ada masalah lagi gitu kan. Justru ini di
Diminta keseriusannya untuk.
Membenahi segera apa yang terjadi.
Saat ini dan saya yakin, saya yakin yakinnya.
Itu bisa dilakukan untuk.
Misalnya rivalitas Persija Persib.
Ambil contoh Piala Presiden waktu itu.
Kan tidak terjadi apa-apa ketika Persib.
Datang ke Jakarta, kemudian dikawal.
Dengan elemen semuanya.
Gubernur ikut terlibat, polisi ikut.
Terlibat dan ini juga bisa terjadi.
Yang terpenting ketika.
PSSI maupun kepolisian harus.
Menginventarisir laga-laga mana saja.
Yang berpotensi terjadi kericuhan karena.
Rivalitas supporter dan itu harus dilakukan.
Pengamanannya agar tidak terjadi hal-hal yang
Tidak diinginkan. Bukan cuma Persib Persija.
Ada Arema Persebaya, ada juga.
Ada juga Persija PSIS.
Misalnya. Itu kan simpul-simpul.
Yang ada potensi bentrokan.
Supporter. Nah, ketika akan ada pertandingan.
Maka jauh-jauh hari seharusnya sudah.
Dilakukan antisipasi benar-benar.
Bahkan kalau perlu dua gubernurnya bertemu.
Dan untuk mencari
Jalan agar pertandingan bisa kita nikmati dengan.
Baik, Bang Akmal, ngomong-ngomong gubernur, ini tidak sedikit juga.
Kalau kita lihat respon dari publik.
Yang kemudian mengkait-kaitkan ini ketua.
Umum PSSI saja menjadi gubernur.
Dan lain sebagainya. Ini menurut Anda.
Saja ini, apakah berpengaruh sebenarnya?
Terhadap kinerja PSSI sendiri untuk membenahi.
Sepak bola kita.
Ya, Pak Edi Rahmayadi dalam hal ini dalam.
Situasi 3 minggu terakhir ini.
Memang dalam keadaan situasi yang sangat pusing sekali.
Selain masalah di Sumatera Utara.
Juga menghadapi sejumlah.
Masalah yang harus diselesaikan di federasi.
Dan saya pikir langkah terbaik.
Adalah apa namanya Pak Edi.
Kewenangan lebih misalnya kepada wakil.
Atau kepada orang yang ditunjuk.
Agar ada orang yang benar-benar fokus.
Menangani sepak bola Indonesia.
Sehingga Pak Edi pun bisa fokus menangani.
Sumatera Utara. Gitu. Langkah ini.
Akan bisa menjadi sangat baik untuk.
Perkembangan sepak bola Indonesia.
Kemudian rangkap jabatan yang akhirnya.
Dibuat pusing dengan masalah-masalah.
Yang dihadapi dan akan terjadi.
Benturan-benturan terus setiap saat antara.
Pemerintahan dan juga PSSI. Oke, baik.
Bang Rafil, sedikit saja.
Ini menyikapi permasalahan.
Antar supporter ya lagi-lagi.
Kemudian antara Persija dan juga Persib.
Ini mungkin bagi orang yang masih bertanya-tanya.
Agar lebih tahu begitu.
Kenapa kemudian rivalitas itu sangat sangat
Besar ya, Bang Rafil?
Ya, sebagaimana kita tahu.
Jakarta dan masyarakat Bandung.
Juga yang sudah berlangsung.
Antara kedua klub.
Mungkin sudah menjadi.
Sebuah culture ya buat supporter-supporter.
Melakukan hal tersebut.
Fanatisme yang berlebihan kira-kira begitu ya.
Oke baik, Bang Refli terakhir.
Anda mungkin bisa menghimbau kepada
Mungkin supporter Persija atau.
Persib Bandung begitu, apa imbauan Anda?
Kejadian kemarin apa yang harus dipelajari?
Himbauan kami dari manajemen Persija.
Mari kita mengevaluasi diri masing-masing.
Baik Persib maupun.
Ataupun supporter Bandung.
Persatuan. Sepak bola ini.
Adalah industri untuk.
Menghibur masyarakat, menghibur rakyat.
Bukan untuk sesuatu yang.
Baik, Bang Akmal terakhir.
Singkat saja dari Anda.
Apa yang ingin disampaikan dan perlu tidak sih?
Sebenarnya ada tim yang kemudian didegradasi.
Dan lain sebagainya menyikapi.
Hal-hal yang terjadi kemarin.
Apa yang ingin Anda sampaikan? Singkat saja.
Ya, yang pertama adalah kita harus sama.

berpikir bahwa sepak bola ini adalah bagian dari danorco ini

Kehidupan bangsa dan negara Indonesia.
Saya sepakat dengan Renal bahwa sepak bola harus menyatukan semua elemen.
Perbedaan rivalitas hanya 90 menit di lapangan.
Dan yang terpenting mari kita bangun sepak bola kita.
Sepak bola yang berakhlakul karimah, beradab, profesional dan bermartabat seperti jargon PSSI.
Oke, baik. Mudah-mudahan kita masih bisa berharap bahwa kejadian kemarin adalah kejadian terakhir.
Yang harus mengorbankan nyawa seseorang dalam supporter sepak bola di Indonesia.
Terima kasih banyak Bang Akmal Marhali, Koordinator Save Our Soccer.
Sudah bergabung dan juga terima kasih kepada Bang M. Rafil Perdana, COO dari Persija Jakarta.
Dan usai jeda kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tapi memang dalam olahraga harusnya ada sportivitas yang diutamakan.
Tak patah semangat saat kalah, tapi tidak besar kepala saat menang.
Fanatisme berlebih akan membawa petaka pada sesama.
Sejatinya tidak ada pertandingan seharga nyawa.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.